Ya, kita beralih ke informasi lainnya, kasus rumah milik Eko Purnomo, warga Ujung Berung, Bandung,
Yang terkepung rumah tetangganya menjadi viral setelah Eko mengunggah kisahnya ke media sosial 8 September yang lalu.
Dan Rabu siang pihak Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung mengundang sejumlah pihak untuk menyelesaikan masalah tersebut.
Mediasi kasus Eko Purnomo, warga yang rumahnya terkurung oleh rumah tetangganya.
Digelar di kantor Kecamatan Ujung Berung, Rabu siang.
Musyawarah ini dihadiri perwakilan Badan Pertanahan Nasional BPN Kota Bandung.
Dinas Tata Ruang, aparat kewilayahan kecamatan, RT, RW, lurah, Eko pemilik rumah, dan sejumlah tetangga Eko.
Musyawarah yang dilakukan hampir 3 jam tersebut menghasilkan tiga alternatif solusi.
Pertama, rumah Eko dijual.
Kedua, Eko membeli tanah tetangganya untuk akses jalan.
Dan yang ketiga, ada kerelaan hati tetangga untuk memberikan akses jalan ke rumah Eko.
Berat sih hati saya juga.
Dijual pun kalau emang harganya cocok, saya nggak masalah sih saya jual.
Tapi saya di sini kan intinya menegakkan keadilan sesuai sertifikat yang ada.
Jika ini terjadi pada, contohlah ya, saya lah intinya.
Ini harus ke siapa mengadu?
Karena dari pihak pihak tertentu pun tidak menjelaskan sedetail mungkin bahwa ini yang disilang itu apa.
Dan harusnya dibagaimanakan, hukumnya seperti apa, dan memberikan solusi untuk intinya menjual kepada diri saya.
Emang saya niatnya menjual, tapi di sini penegakan keadilannya di mana?
Berdasarkan sertifikat miliknya, Eko mengklaim ada lahan berstatus fasilitas sosial untuk akses jalan ke rumahnya.
Di Kampung Sukagilih RT 05 RW 06, Desa Pasirjati, Ujung Berung.
Namun menurut Eko, lahan tersebut diklaim tetangganya Saldi yang kemudian menjualnya ke Rohana.
Kini lahan tersebut telah dibangun rumah sehingga akses menuju rumah Eko tertutup.
Sementara itu tetangga Eko, Rahmat, membantah.
Jika dirinya selama ini telah menutup akses jalan ke rumah Eko.
Menurutnya, sebelum membangun rumahnya, ia pernah menawarkan kepada Eko untuk membeli sebagian lahan miliknya.
Bahwa rumah Eko itu, ini yang di sini.
Ya Pak, lihat aja dulu sini Pak, rumah Eko di sini. Ini tanah saya.
Nah, yang diklaim sama Pak Eko ini ada gang.
Ada gang sini.
Saya rumah di sini, ini jalan besar.
Nah, Eko itu mengklaim yang di sini.
Kami tanah kami ini di sini.
Ini ada beberapa.
Nah, diberita bahwa kami memblokade rumah Eko.
Padahal kan gangnya ini, bukan yang ini.
Jauh sebelumnya saya waktu itu sebelum membangun silakan untuk membeli tanah kami 1 meter ke belakang.
Jadi satu tumbak.
Tapi mungkin waktu itu Bapak Eko merasa keberatan dananya kurang.
Berdasarkan Undang-Undang Hukum Perdata pasal 600.
Pemilik sebidang tanah atau pekarangan yang terjepit letaknya antara tanah-tanah orang lain.
Sehingga dia tidak mempunyai pintu keluar ke jalan atau parit umum.
Berhak menuntut kepada pemilik pekarangan tetangganya.
Supaya memberikan jalan kepadanya melalui pekarangan pemilik tetangga itu.
Dengan memberikan ganti rugi yang seimbang.
Ya, sebetulnya dalam aturan ya sudah jelas.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Pak Camat, oleh Pak Makasih Trantib.
Memang dalam aturan itu.
Jalan masuk itu harus ada.
Karena mungkin produk BPN itu sama produk negara juga.
Nah, BPN memplotting area tersebut disesuaikan dengan akses jalan masuknya.
Karena misalkan rumah di belakang, terus akses jalan masuknya tidak ada.
Nah, oleh BPN itu diplotting akses jalan masuk ke rumah tersebut.
Rencananya Eko akan bermusyawarah dengan tetangganya untuk mencari jalan keluar.
Jika tidak membuahkan hasil, Eko akan membawa kasus ini ke pengadilan.